Cookies. Kamu harus tetap jadi teman aku ya.
Dede Askara. Aku maunya main sama Dede Askara sama Cookies.
Jadi Om Salnya nggak diajakin main nih.
Kan ini kita lagi.
Cinta yang bertepuk sebelah tangan.
Aku masih kepikiran.
Sama papa kandung aku.
Aku udah nanya sama mama.
Oma dan Opa Surya.
Tapi aku belum ngerti, Om.
Apa itu papa kandung?
Om Sal tau nggak?
Untuk pertanyaan Rena kali ini aku nggak boleh salah jawab.
Om Sal mungkin bisa menjelaskan dikit untuk Rena.
Tapi kita duduk dulu di situ.
Soalnya ceritanya agak panjang nih.
Om Sal akan coba menggantikan ceritanya dengan kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail.
Kurang lebih sama.
Mau dengerin nggak?
Kita duduk di situ dulu ya.
Jadi kisahnya begini.
Sewaktu Nabi Ismail masih bayi.
Ia ditinggalkan oleh ayahnya Nabi Ibrahim.
Di padang yang tandus.
Bersama dengan ibunya.
Jadi mereka di Padang Tandus itu berdua.
Kayak aku dong, Om.
Ditinggalin di panti.
Rena ternyata masih menyimpan memori itu dengan baik di kepalanya.
Lama-lama aku bingung, Ma.
Andin beneran niat mau nemuin aku dengan Rena atau enggak?
Kadang aku pikir kalau.
Kalau aku keras salah.
Kalau aku diem salah.
Jadi kayak serba salah terus.
Ya, Mama sih ngerti.
Memangnya Andin alasannya apa sih?
Tadi sih bilang kalau.
Dia mau nemuin Pak Amar.
Katanya Pak Amar hari ini mau berangkat ke Swiss.
Ya, tapi masa ketemu Pak Amar seharian.
Ya, sebenarnya kamu bisa aja ketemu sama Pak Amar.
Dia kan pengacara kamu yang udah bisa bebasin Elsa.
Ya, kamu temuin dia.
Nanti kamu bisa ketemu sama Andin juga.
Kamu bisa bahas masalah ini langsung.
Jadi nggak perlu lewat telepon.
Iya juga sih.
Nanti coba aku telepon Yolanda deh.
Perkembangan Pak Amar gimana.
Apa berangkat jam berapa.
Terus apa masih di rumah sakit atau udah di rumah?
Ntar aku tanya.
Mudah-mudahan bisa ketemu kan?
Jadi meskipun Nabi Ibrahim pernah meninggalkan Nabi Ismail.
Tapi Nabi Ismail itu tidak pernah membenci Nabi Ibrahim.
Ia tetap menerima dan menyayangi Nabi Ibrahim sebagai ayahnya.
Nabi Ibrahim ayahnya juga hebat.
Karena dia mengajarkan ilmu ikhlas kepada Nabi Ismail.
Mereka sama-sama hebat.
Mereka sama-sama ikhlas.
Makanya Allah sayang sama mereka.
Begitu juga Allah sayang sama Rena.
Kalau masih bingung.
Tapi yang jelas yang Om Sal bisa bilang adalah.
Bagaimanapun sekarang kondisinya Rena.
Nggak mengerti kenapa Rena dari kecil di panti.
Tapi om baik itu adalah papa kandung Reina.
Papa yang dikasih sama Allah untuk Rena.
Jadi Rena bagaimanapun kondisinya sekarang.
Rena gak boleh benci sama Om Baik.
Karena om baik itu adalah papa kandung Rena.
Papa sebenar-benarnya dari Allah.
Semoga masalah cerita kayak gini aman dah.
Khawatir juga nih gue masalah cerita soal papa kandungnya Rena.
Mungkin untuk menutup cerita Om Sal soal kisah Nabi Ismail dan Ibrahim.
Dan juga soal Om Baik.
Om Sal cuma bisa berdoa untuk Rena.
Agar Rena tumbuh menjadi anak yang tidak membenci orang tua Rena.
Meskipun mereka pernah bikin kesalahan.
Bener kan yang mama bilang?
Sekarang kita pergi ke satu tujuan.
Tapi kamu bisa ketemu sama Andin.
Terus kamu juga bisa nganterin Amar ke bandara.
Tapi tadi untungnya Yolanda langsung balas chat aku.
Jadi aku dapat informasi kalau Pak Amar sekarang udah on the way ke bandara.
Kita sekarang langsung ke bandara aja ya.
Tapi jangan lupa ya pesan mama.
Nanti kalau ketemu sama Andin.
Kamu jangan terlalu memaksakan Andin ya.
Mama gak mau nanti ada salah paham lagi.
Kalian ribut lagi.
Bisa-bisa nanti kamu malah nggak bisa ketemu Andin.
Gak bisa ketemu Rena.
Malah dibatasin lagi.
Tapi emang kalau segala sesuatu menyangkut Rena.
Kayaknya aku memang agak susah untuk.
Aku.
Kemarin setelah Elsa ngomong begitu ke Rena.
Andin semakin sedikit memberikan informasi soal Rena ke aku.
Makanya aku jalannya agak berat mah.
Mama tahu ini berat buat kamu.
Kamu harus sabar, tenang.
Tapi terus semangat biar ini selesai nanti ya.
Semoga ada keajaiban.
Di mana Ibu Andin menyusul saya ke sini.
Sepertinya Pak Amar makin gelisah saja.
Karena beliau tidak melihat Bu Andin datang ke sini.
Dan setelah masuk dalam pesawat,
Nanti ada paramedis lain yang akan merawat Pak Amar.
Sampai ke Swiss.
Terima kasih ya, Pak.
Saya baru datang.
Tadi saya mengikuti ambulan.
Makasih, Pak Supri. Ya.
Semoga Pak Amar cepat sembuh ya.
Dan cepat kembali ke Indonesia.
Terima kasih doanya.
Doa saya juga untuk Pak Amar.
Semoga Bapak saat ada di sana.
Bisa pulih dengan cepat ya, Pak.
Terus kamu doain ya.
Iya, ya Pak.
Selama saya ada di sana.
Pak Supri tetap standby di rumah saya.
Dan bekerja di perusahaan saya.
Tapi kenapa perasaan itu berat sekali?
Saya yakin Ibu Andin akan datang.
Dan kemungkinan dia mau menemui saya.
Dan mengantarkan saya sampai sini.
Saya sudah terjebak ke dalam sebuah mimpi yang terlalu tinggi.
Tapi tidak akan ada salahnya.
Untuk terus dan tetap berharap.
Dan tetap bermimpi.
Mimpi bisa menjadikan kita punya harapan.
Boleh saya ikut mengantarkan Pak Amar ke ruang antar?
Selamat siang, Pak Amar.
Maaf ya, Pak Amar.
Saya baru menjenguk Pak Amar baru sekali.
Dan sekarang Pak Amar mau pergi ke Swiss.
Untuk melanjutkan pengobatan.
saya juga minta maaf kalau pak ahmad
Udah berkali-kali nelfonin saya.
Tapi nggak pernah saya angkat.
Jadi saya nggak sempat pegang handphone.
Oke, Bu.
Bagaimana keadaan Rena?
Ya, saat ini Rena masih trauma.
Dengan kejadian kemarin.
Tapi saya sudah menjalankan konsultasi.
Ya walaupun cukup membaik sekarang.
Tapi nggak seperti dulu lah.
Tidak aktif dan ceria.
Semoga Rena lekas sembuh ya, Bu.
Saya senang sekali.
Anda mau menyempatkan waktu datang ke sini.
Atas nama pribadi.
Mengucapkan terima kasih.
Karena waktu itu Pak Amar sudah menolong.
Andin dan juga Reina.
Apakah kita masih ada waktu?
Kita mungkin bisa bicara di cafe atau lounge.
Karena nggak enak kita bicara di jalan seperti ini.
Iya, masih ada waktu.
Tidak terburu-buru kok kalau langsung.
Tunggu sebentar ya, Bu.
Dokter kandungan akan segera ke sini.
Selamat siang, Dr. Michelle.
Apa ada keluhan, Dok?
Dokter Michelle mengalami kram perut, Dok.
Mual dan juga muntah katanya.
Baik, saya periksa dulu ya.
Dok, ini harus segera ambil tindakan.
Dokter lama juga ya periksa istri gue.
Ya, mungkin masih diperiksa dokter.
Gue tuh ngerasa kayak.
Jadi suami yang gak berguna.
Buat istri gue.
Di saat istri gue butuh bantuan.
Harus pergi ke rumah sakit.
Gue juga ngerepotin lo kan.
Dan sampai sekarang.
Gue cuma bisa duduk di kursi roda.
Jangan kayak gitu, bro.
Jangan mikir kayak gitu.
Kita kan udah keluarga.
Siap membantu kapan pun dibutuhkan.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama Michi.
Semua ini salah gue.
Mereka udah datang belum ya, Noh?
Apa Pak Amar udah boarding ya?
Oh, alhamdulillah belum ya.
Ya, saya udah nyampe di bandara.
Ya biar sekalian ketemu Pak Amar.
Saya mau pamit juga.
Oke, kita ke sana sekarang ya.
kalau ada yang mau datang ya

Sama Pak Amar juga. Oke.
Tidak ada kata lain selain saya mengucapkan.
Terima kasih banyak.
Pada Ibu Andin.
Dan Ibu Rosa.
Sudah meluangkan waktu.
Untuk datang ke sini.
Harusnya ngucapin terima kasih banyak.
Dan membuat Pak Amar menjadi seperti ini.
Saya hanya menjalankan kewajiban saya.
Sebagai seorang manusia.
Ya, semoga Pak Amar di sana bisa cepat pulih.
dan bisa kembali ke jakarta ya pak ya
Ya, Pak, ya.
Kita juga akan selalu doakan Pak Amar ya.
Semoga selalu sehat di sana.
Cepat sembuh dan sampaikan salam saya ke Ibu Wanda.
Pasti akan saya sampaikan.
Pak Supri nganternya boleh sampai di sini.
sampai disini aja
Nanti Pak Supri langsung balik aja ke kantor ya, Pak.
Baik, Pak Yo.
Saya permisi dulu.
Saya mau ke kantor lagi.
Terima kasih banyak.
Ini kayaknya Pak Amar mau ngomong sesuatu deh.
Tapi nggak enak karena ada Bu Rosa.
Tapi kan saya nggak mungkin minta Bu Rosa untuk pergi.
jadi saya pergi
Ibu Rosa mau ke toilet juga.
Saya kebetulan mau ke toilet, Bu.
Gimana kalau saya antarkan Ibu?
Ada temennya.
mungkin di arah situ ya
Ada yang mau saya bicarakan.
Ya, mau bicara apa Pak Amar?
Ini Nino ngapain sih ke sini?
Udah makan kok jadi diem diem kekenyangan ya?
Aku kan udah denger cerita dari Om.
Jadi aku mau ketemu sama Om Baik deh.
Boleh nggak ya?
Mau ketemu sama Om Baik ya?
Gini, Om Sal itu kan gak punya nomor teleponnya Om Baik.
Jadi bingung juga kalau mau hubungin.
Tapi alangkah baiknya kalau memang Rena mau ketemu sama Om Baik.
Minta izin dulu sama mama.
Tapi biasanya kalau mama nggak dibolehin, Om.
Ya, tapi kan tetap harus tanya mama dulu, sayang.
Kalau Om Sal nggak mau bantuin aku ketemu Om Baik.
Om tetap sama aja kayak mama.
Rena mau ke mana, Nak?
Udah, baiknya kita biarin aja dulu sendiri.

Nggak apa-apa, nggak usah diganggu aja dulu. Biar dia tenang dulu aja, nanti baru kita sampai.

Ini kalian berdua ada yang punya nomornya nggak?
Saya sih punya, mas.
Tapi menurut saya kayaknya.
Mas Al gak usah telepon Pak Nino deh.
Kalau untuk urusan Nino itu lebih baik langsung Andin aja gitu.
jadi maksudnya biar satu komando
Komando.
Nanti sama mamanya nggak dibolehin, sama om Salnya dibolehin.
Ntar yang ada Renanya malah makin ngejauh sama Andin.
Udah gitu kalau udah masalah sama Pak Nino, udah pasti nggak mungkin nggak ribet, Mas.
Mendingan Mas Al tuh gak usah ikut-ikutan deh, udah pasti bakal ribet.
Udah Mas Al jauh-jauh aja dari Pak Nino.
Ya ada benarnya juga sih kalian.
Oke, tapi paling nanti aku ngobrol dulu sebentar sama Andin.
Dede Askara, Kakak Rena sedih deh.
Kakak kan pengen ketemu sama Om Baik.
Yang katanya papa kandungnya kakak.
Ih, seru banget lagi mainnya.
Om sepupunya papa kamu.
Omnya Askara juga.
Jadi ada yang masih gak mau ngomong sama omnya.
Rena masih inget nggak kemarin?
Yang Om Sal ajarin tuh.
Bagus moodnya.
Pakai jurus pelukan.
Kalau Renanya nggak mau main sama Om Sal.
Misalnya main sama Askara aja deh.
Mau digendong nggak sama Om Sal?
Oh, nggak mau.
Udah gede ya.
Jadi nggak mau digendong ya?
Wah, Rena kayaknya masih marah nih sama aku.
Kayaknya aku emang harus telepon Andin deh.
Mbak, ini gimana ya masalah Reina?
Kok makin hari kayak dia tuh pengen banget ketemu sama om baiknya.
Masalah lagi ini ntar.
Bingung gue juga, Ki.
Ya gimana pun juga namanya anak ya.
Pastikan ikatan batinnya kuat lah ke bapaknya.
Iya, tapi sampai ngambek gitu.
Ngambek lagi, ngambek lagi.
Kemarin udah bisa baik baikin dia.
Nah sekarang dimanyunin.
Emang ini kayaknya harus Mbak Andin deh, Mbak.
Jangan sampai masal yang mempertemukan Reina sama Pak Nino.
Eh, udah deh mau perang lagi.
Yang ada nanti Andin marah besar.
Udah gak usah.
Tapi Ki, gue kasih tau Andin gak ya?
Mendingan nggak usah deh, Mbak, biar Mas Al aja yang ngasih tau Mbak Andin.
Jadi maksudnya biar satu komando gitu ya.
Biar dari mas al aja.
Mules gue kalau udah urusan sama Rena.
Apalagi ada Panino segala.
Iya, Pak Amar, saya juga baru dapat kabar kalau Pak Amar mau melanjutkan pengobatan.
Saya memang sengaja datang ke sini sekalian.
Mengucapkan selamat jalan.
Semoga pengobatannya sukses.
Pak Amar bisa kembali sehat seperti dulu lagi.
Saya juga mau mengucapkan banyak sekali terima kasih.
Karena jasa Pak Amar yang selama ini udah bantu untuk menangani kasus Elsa.
Makasih ya Pak Amar ya atas semuanya.
Semoga ibu terus bahagia.
Ya udah, saya rasa.
Saya harus pulang karena saya masih ada urusan lagi.
Saya mau jemput mama saya dulu di kamar mandi.
Kamu mau langsung balik nih?
Aku ada urusan loh.
Gak apa-apa, Amar. Jangan ke mana-mana.
Saya bisa menyelesaikan semua pembicaraan saya tadi dengan Ibu Andin.
Pak Amar, saya sama Nino ke sana sebentar ya.
Ya, kita permisi.
Terima kasih, Pak.
Pembicaraan apa ya, Pak Amar?
Tidak ada kata yang.
Dari hati saya yang paling dalam.
Kalau perkenalan kita.
Diawali dengan kesalahpahaman.
Dan berjalan tidak baik.
Ya mungkin Pak Amar kita.
Komunikasi kita juga tidak begitu baik dan kita bertemu dengan.
Sesuatu hal yang tidak baik juga awalnya.
Dan saya juga minta maaf kalau misalkan saya selalu antipati ke Pak Amar.
terima kasih pak
terima kasih pak
Saya baru saja.
Dokter Michelle. Dokter Michelle mengalami.
Hebat. Ya Allah. Terus sekarang.
Mohon maaf Pak Angga, karena dokter Michelle mengalami pendarahan yang cukup banyak.
Mohon maaf, Dokter Michelle mengalami keguguran.
Mohon maaf Pak Angga, Dokter Michelle mengalami keguguran.
Saat ini Dokter Michelle masih dalam tahap pemulihan.
Nanti kalau ruangannya sudah siap, kami akan memindahkan dokter.

Silahkan, Pak. Sekali lagi saya minta maaf, Pak, karena saya tidak bisa menyelamatkan calon bayi Dokter Michelle dan Pak Angga.
Tapi terima kasih karena dokter sudah berusaha menyelamatkan nyawa istri saya.
Sama-sama, Pak. Saya tinggal dulu ya.
Mari Pak Randy.
kita tidak bisa melawan takdir
Begitu berat ujianmu ya Allah.
Dan apa yang terjadi sekarang.
Aku merasa aku yang salah.
aku merasa aku yang salah
aku merasa aku yang salah
Ada satu hal lagi.
Yang ingin saya bicarakan juga.
ketika terima kasih pak
adel dan yang saya
Jika waktu bisa diputar, saya
umur saya suatu masa lalu
Lagi. Di mana saya
Bisa bertemu dan berkenalan.
Dengan Anda.
Sejak terakhir ini.
Saya semakin mengenal Anda, Ibu.
Saya melihat Anda adalah wanita yang sangat kuat.
Yang mirip sekali dengan ibu saya.
Jadi saya mau.
Terima kasih ya Yola, saya sudah ditemenin ke toilet.
Pak Amar, sepertinya ini sudah waktunya untuk Bapak terbang.
Dan kita harus ke ruangan boarding sekarang, Pak.
Susah sekali mau jujur sama Ibu Andin.
Ada aja saja halangannya.
Sepertinya Pak Amar mau boarding.
Ada hal yang mau dibicarakan lagi tidak, Pak?
Anda adalah wanita yang kuat.
Ricky bisa segera ditemukan.
Agar Anda juga bisa lebih tenang.
Dan bisa dipastikan Anda baik-baik saja.
Amin. Terima kasih banyak, Pak Amar.
Saya juga nanti akan coba berkoordinasi dengan kepolisian di sini.
Sudah waktunya, Pak. Mari.
Pak Amar, safe flight ya.
jaga diri baik bu
Ma.
Pak Amar juga.
mohon bantuannya pak
Kalau begitu kami permisi ya, Bu Andin.
kita bisa bicara sebentar

ada yang ketinggalan pak
ada yang ketinggalan pak
Ya Pak, ada yang ketinggalan Pak.
Cinta yang belum sempat saya sampaikan.
Kini telah pupus sebelum berkembang.
Dan tertinggal di sini.
Pak Amar. Yo.
Sekali lagi terima kasih.
kamu sudah mau menemani saya
Kamu sudah mau menemani saya.
Saya.
Saya hanya berharap.
Saya.
Bisa secepatnya semua.
Nah, juga ya.
Dan kembali lagi ke Indonesia.
agar kita bisa bekerja bersama lagi
Agar kita bisa bekerja bersama.
Segera menemui Ibu Andin.
Bisa membantu Ibu Andin.
Dalam masalah kasus-kasusnya.
Ada lagi yang masih bisa saya bantu?
Kamu pasti tahu.
Bagaimana perasaan saya.
Terhadap Ibu Andin.
Bahkan saya belum sempat.
Untuk menyampaikan perasaan saya.
Kepada Ibu Andin.
Memang sekarang mungkin belum waktu yang tepat.
Untuk mengungkapkan perasaan Pak Amar.
Tapi saya yakin dan percaya.
Sekarang kan waktunya.
Sudah lebih cepat.
Walaupun Bapak tidak bisa bertatap muka.
Secara langsung dengan Bu Andin.
Tetapi Bapak tetap bisa.
Melakukan teks atau.
Mengirim message kepada Bu Andin.
Bapak yang semangat.
Untuk memperbaiki semuanya.
Andin Karisma.
sekali lagi saya faham
Semoga Bapak cepat sembuh.
Semoga setelah nanti.
Pak Amar kembali lagi ke Indonesia.
Dengan keadaan yang pulih.
Pak Amar bisa lebih percaya diri.
Untuk menyatakan cintanya.
Kepada Bu Andin.
Aneh aja sih saya lihatnya.
Orang yang saya biasa bekerja dengan sangat serius.
Sekarang jatuh cinta.
Saya juga udah lupa apa itu rasanya jatuh cinta.
Cookies, kamu harus tetap jadi teman aku ya.
Dede Askara. Aku maunya main sama Dede Askara sama Cookies.
Jadi Om Salnya nggak diajakin main nih.
Kan ini kita lagi satu, dua, tiga, berempat.
Main berempat dong.
Katanya Rena best friend sama Om Sal.
Kis, Askara, kita main bertiga aja.
Gak usah terima orang lagi.
Ya, gara-gara nggak dibolehin telepon om baiknya.
Rena beneran ngambek nih kayaknya sama aku.
Aku harus telepon Andin untuk nanyain nomornya Nino.
Boleh nggak ya kira-kira kalau aku teleponin Rena ke om baiknya?
Aku mau ketemu Om Baik, tapi Mama, Om Sal, Incus nggak mau izinin.
Aku masih di Pondok Pelita, Tante Rosa's house.
Bukannya pada meeting ya?
Iya, aku harusnya ada meeting.
Meetingnya tetap jadi kok, tapi aku tadi kepikiran untuk mampir dulu bentar di sini.
Jadi ya udah aku mampir.
Toh juga partner yang harusnya aku meeting bareng itu, dia lagi ada keperluan gitu sama keluarganya.
Jadi dari tadi aku berusaha untuk hubungin kamu dan kamu nggak angkat-angkat karena kamu di sana. Eh.
Aku dari tadi di sini.
Di Pondok Pelita.
Sebenarnya aku udah mau jalan, ya.
Tapi tadi pas sebelum aku mau jalan itu si Renanya ngambek. Jadi aku nggak tega ninggalin.
Kayaknya kamu deket banget ya sama Reina. Sampai-sampai setiap hari harus datang dan ketemu sama dia.
Jangan bilang kamu cemburu.
Ya, kamu cemburu sama Rena?
Kan aku udah bilang sama kamu, kalau aku lagi di Jakarta, itu waktu aku pasti akan terbagi.
Selain untuk kerjaan.
Terus juga sama keluarga aku yang ada di Pondok Pelita. Makanya ya aku akan sering-sering mampir di sini.
Kamu jangan ngambek ya.
Ya, orang belum selesai ngomong udah dimatiin.
Wah, ini sih kalau Sienna ikutan ngambek bisa panjang nih ceritanya nih.
Actually, I'm in Indonesia now and I need your help. Yeah, like usual, I
Need to order the most beautiful flower bouquet. Aha.
Exactly, for Sienna.
I'm going to send you the.
Notes later. Yeah, but please.
Make the most.